Kak, kakak kira-kira dong, Kak.
Udah, Kakak, ini bukan buat dia, tapi buat Kak Angelina.
Jangan.
Kamu jangan sikap.
Ngerti dong jaga perasaan orang.
Mama bangun, Ma.
Sekarang bener, Pak.
Kak, bener Kak, Papa meninggal, Kak?
Kematian Dharma pasti akan membuatmu makin ketakutan, Nagraj.
Aku akan mengirim kamu ke kematianmu.
Rendra, inilah awal pembalasanku atas semua pembunuhan yang pernah kamu lakukan kepada keluargaku.
Mereka adalah keturunan orang yang sudah memisahkan kita.
Mereka yang sudah memisahkan aku dan adikku, Bunda.
Aku akan buat mereka menderita, Bunda.
Mereka harus membayar apa yang sudah Rendra lakukan kepada kita.
Kak, kakak kira-kira dong, Kak.
Udah kakak, ini bukan buat dia, tapi buat Kak Angeline.
Karam, udah Karam. Bang, jaga sikap kakak.
Tanahnya masih basah.
Kalian sudah berantem.
Sekarang kita pulang ke Jakarta.
Karena aku memang hadir untuk itu.
Kami dari pihak kepolisian.
Telah melakukan olah TKP.
Di tempat kematian Pak Dharma.
Dan kami juga sudah melakukan otopsi.
Seperti permintaan keluarga.
jangan lupa untuk berlangganan
Aku
Kami menemukan pistol yang dibawa Pak Dharma.
Pelurunya dalam keadaan kosong.
Sepertinya Pak Dharma sedang memburu sesuatu.
Terlebih penyebab kematian Pak Dharma.
Bukan karena ledakan mobil.
Pak, terus karena apa, Pak?
Bisa ular dalam tubuh Pak Bayu.
Jadi papa meninggal.
Karena dipatok ular.

Maafin keluarga.
Aku ya udah ngira kamu.
Enggak, enggak.
Gak apa-apa kok, Eri.
Ini bukan salah.
Kok. Ini pasti.
Ulah siluman ular itu.
Bawain makanan buat tante.
Tante makan dulu ya.
Dari tadi tante belum makan apa pun.
Tante gak mau makan, Wi.
Dulu Mama pernah ingetin kakek kamu.
Jangan berurusan dengan ular-ular begituan.
Coba lihat sekarang.
Dan sekarang papa kamu.
Mama takut sekali.
Kalau suatu saat nanti Mama akan kehilangan kalian semua.
Ma, udah mama tenang ya.
Wisnu gak akan tinggal diam.
Kalau Wisnu ketemu dengan siluman ular itu, mah?
Wisnu pasti akan langsung bunuh siluman ular itu, Ma.
Gimana kalau Wisnu tahu aku adalah siluman ular juga?
Dia pasti benci aku.
Aku dan Wisnu gak akan pernah bisa bersatu.
Aku perhatiin dari tadi kamu belum makan.
Kamu makan dulu ya.
Biar aku suapin ya.
Aku kehilangan.
kamu perlu menunggu
aku seorang yang mieja